Arus balik mulai terlihat di penyeberangan kapal Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Kendaraan yang hendak masuk pelabuhan antri hingga 1 km.
Jumat sore kendaraan roda 4 mulai memenuhi Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Dan antrean panjang mengular 1 km hingga Jalan Lintas Sumatera.
Kendaraan pun tidak bisa langsung naik kapal dan rata-rata harus menunggu selama 20 hingga 45 menit.
Sehingga menyebabkan antrian semakin panjang.
Pada hari Jumat ini, ASDP Pelabuhan Bakauheni mengoperasikan 27 unit kapal.
Dengan target 90 hingga 110 trip per hari.
Para pemudik yang melakukan arus balik hari ini mengaku kembali lebih awal untuk menghindari kemacetan.
Namun ternyata pada H+3 Lebaran ini, kendaraan dari Sumatera yang hendak menyeberang ke Jawa sudah padat.